Biasanya mereka itu menempatkan di tempat-tempat yang agak lubang seperti ini ya.
Ya, kami sebetulnya sudah tidak bisa banyak berbuat apa-apa lagi.